Ya, hari ini Presiden Joko Widodo juga meresmikan penyaluran bantuan pangan non-tunai.
Melalui Kartu Keluarga Sejahtera atau KKS pada Kamis pagi.
KKS yang serupa dengan kartu debit akan membuat program bantuan pemerintah.
Tepat sasaran dan bebas penyimpangan.
Untuk tahap awal, pemerintah menyalurkan kartu keluarga sejahtera.
Di 44 kota di Indonesia.
Pada peresmian ini, 1.879 keluarga penerima manfaat atau KPM.
Berasal dari tiga kota, yakni Bogor, Depok, dan Bekasi.
Kartu ini digunakan seperti kartu debit untuk belanja di kios atau warung yang sudah ditetapkan.
Kios itu disebut e-warung atau elektronik warung gotong royong. Kita berikan tepuk tangan Bapak Ibu sekalian.
Tempat belanja ini sudah terintegrasi dengan bank-bank pemerintah.
Dan lolos verifikasi Otoritas Jasa Keuangan.
Untuk tahap awal.
Bahan pangan yang dapat diperoleh adalah beras dan gula.
Dengan jatah per kartu Rp110.000 per bulan.
Yang pengambilan, ini yang pengambilan bantuan pangan.
Yang 110.000 per bulan tadi.
Bulan Januari dan bulan Februari dirapel.
Entah untuk beli beras, mana coba berasnya?
Ini sudah kita siapin semuanya, kira-kira.
Nanti berasnya kualitasnya akan seperti ini.
Kualitas yang baik, namanya beras kita.
Jadi milih, kalau dulu kan mau tidak mau nerima.
Ada yang hitam, ada yang coklat, ya kan?
Nah, sekarang kalau enggak
Mau beli ini enggak usah.
Bisa milih berasnya seperti ini.
Ini per kilonya 8.500. Nih.
Keluarga kurang mampu yang menerima bantuan pangan non-tunai.
Dapat langsung menggunakan kartu keluarga sejahtera.
Untuk berbelanja bahan pokok di tempat pembelian bahan pangan.
Yang dinamakan Electronic.
E-Warong diharapkan dapat memudahkan penerima bantuan.
Dalam memenuhi kebutuhan bahan pokok.
Sesuai harga eceran tertinggi yang ditetapkan Bulog.
Pada tahun 2017, penyaluran bantuan pangan non-tunai.
Dilaksanakan serentak di 88 kota seluruh Indonesia.
Target penyaluran tahun 2017 sekitar 1 juta keluarga.
Penerima bantuan dengan nilai Rp1,7 triliun.
Di tahun 2018 ditargetkan ada 10 juta keluarga penerima bantuan.
Yang menggunakan kartu keluarga sejahtera.
Sejalan dengan target wilayah penyaluran yang ditetapkan Kementerian Sosial.
Saat ini terdapat lebih dari 15.000 agen layanan keuangan digital.
Dan Laku Pandai di seluruh Indonesia untuk menyalurkan bantuan pangan.
Setiap keluarga akan menerima 110.000 setiap bulan.
Yang dapat ditukarkan dengan barang kebutuhan pokok.

hari ini mungkin hanya akan ambil
katakan beras lima kilo
Mereka bisa gunakan.

Berikutnya.
Top up-nya terakumulasi.
Tidak akan.
Terbantu nggak sih sebenarnya dengan program kayak gini, Bu?
Sangat terbantu ya.
Lebih enak sebelum ada program ini.
Atau setelah Anda terima
Program ini?
Apa yang lebih enaknya kenapa?
Belanja ya.
Meringankan.
Tapi ada di tempat lokasinya Ibu?